Kumaha ieu teh? Aduh. Aduh.
Aduh, ini orang-orang ya teh nggak berhenti berhenti.
Ih, aduh, aduh, kumaha nya?
Telepon Den Boy ah.
Oh iya Angel, tadi maksudnya SMS apaan?
Itu loh, lo kan SMS ke gue. Terus lo bilang kalau lo itu.
Aduh, bentar ya, Jel.
Ini Den, ini teh mesin cuci nggak berhenti-berhenti, Den.
Gimana caranya, Dan ya?
Ya ampun Mang Diman. Mang Diman tinggal cabut aja tuh colokannya.
Pasti mati kok mesin cucinya.
Oh, ya Allah Gusti.
Ini teh saya yang bodoh atau.
Den Boy yang pinter ya?
Menurut lo, Raya lagi dekat sama Mondi ya?
Iya deh kayaknya.
Menurut lo, mereka ada hubungan khusus nggak?
Kalau itu sih gue gak tahu ya.
Masa sih lo gak tahu?
Lo kan sering jalan bareng mereka, lo pasti tau lah.
Gak tau deh gue sedekat apa.
Cuma setahu gue mereka deketnya wajar kok.
Kalau ada cewek sama cowok deket terus beda sekolah.
Apa itu berarti mereka nggak ada hubungan?
Ya enggak sih.
Ya berarti mereka ada hubungan apa-apa kan?
Ya, bisa jadi sih.
Berarti mereka ada hubungan khusus.
Gak gitu juga kok.
Kan gue dari tadi cuma nebak-nebak aja.
kau udah kocok dia
gak adanya kendaraan dimana mana
Não.

Ada buat bantu gue.
Pendapatan, bro.
Gua dong. Apaan, apaan? Bisa aja lu. Sorry ya, gue mesti buru-buru nih. Duluan ya.
Kalau mereka tuh ada hubungan lebih.
Aduh, gue udah gak ngerti lagi sama lo.
Lo dari tadi siang.
Pertama kali kita masuk ke cafe ini.
Raya sama Mondi.
Yaudah yuk kita lanjut makan.
Ternyata Haikal ngajakin gue lunch.
Cuma gara-gara pengen ngorek tentang Raya doang.
Beneran gak apa-apa.
Kita pulang aja yuk.
eh ini dia
Mun teh Irah mah.
Double kerjaan teh.
Ya bener baik.
Kotor ini mah.
Cuci dulu lah.
Ini alarm.
Aduh, kumaha ya teh?
Jangan-jangan saya dikira maling lagi.
Gue nanyain ke Boy tentang SMS itu.
Kok Boy gak bahas-bahas juga?
Gue harus mulai dari mana nih?
Mita bilang sih biarin aja.
Gue takutnya Boy malah sengaja.
Pengen gue nanya duluan.
Ieu teh alarm.
Alarm teh bunyi terus.
Bunyi terus Den Boy.
ya teh kumahin
Ya pakai remote-nya lah, Mang.
Remote-nya tuh dikunci tuh.
Ih, bener bae.
Nggak mati-mati, Don.
Ya remote alarm buat motornya lah, Mang.
Remote alarmnya tuh ada di.
Mang Diman tinggal ambil di kamar Boy ya.
Di mana, Den?
Remote-nya di mana, Dan?
Kayaknya di meja belajar deh, Mang.
Den, caranya gimana, Den?
Tinggal pencet aja tuh yang alarm.
Alarm yang ada gambarnya kunci gembok kebuka.
Nah, tinggal pencet itu udah deh.
Alarm motornya sudah mati, Den.
Dipencet jarak jauh teh.
Kapan pulangnya, Den?
Makan siangnya sudah siap.
Sudah Mamang belikan, Den.
Di restoran yang paling enak.
Kayaknya sih nyampenya sejam lagi deh.
Emang soalnya macet banget nih jalannya.
satu jam lagi
Satu jam lagi.
Atuh dingin masakannya, Den.
Yaudah deh.
Maaf Angel ya tadi.
Mang Diman nelpon.
Kumaha ieu teh?
Eureun-eureun ieu teh.
Tadi maksudnya SMS apaan?
Aduh, bentar ya.
Ini teh mesin cuci nggak berhenti-berhenti, Den.
Gimana caranya, Dan?
Ya.
Ampun Mang Diman.
Mang Diman tinggal cabut aja tuh colokannya.
Pasti mati kok mesin cucinya.
Ya Allah Gusti.
Saya yang bodoh atau.
Den Boy yang pinter ya?
Cuman Mang Diman kan belum biasa.
Makanya kalau Bi Ira nyuci tuh bantuin dong.
Biar Mang Diman tuh juga tahu.
Ya bener bae.
Udah Den Boy.
Dan Boy, masalahnya.
Saya belum beres-beres nih, Den Boy.
Saya jadi ribuan si Ben Boy.
Agan pulang rumah belum beres, Den.
Eh, tapi Mang Diman harus hati-hati loh.
Mereka suka mendadak tiba-tiba udah di rumah loh.
Aduh, gawat juga ya.
Kasian Mang Diman beres-beres sendiri.
Kalau misalnya bokap sama nyokap udah pulang.
Terus rumahnya belum bersih.
Bisa kena marah nih Mang Diman nih.
Kayaknya gue harus bantuin Mang Diman deh.
Ngebantuin urusan rumah.
Ini kan kayaknya macet banget nih jalannya.
Mendingan gue turun di sini aja ya.
Biar lo enak juga.
Kalau misalnya lo anterin sampai di rumah gua atau di mana kan.
Macet parah tuh.
Nanti lo tinggal belok kanan.
Udah deh langsung ke arah rumah lo.
Oh yaudah, gak apa-apa kok.
Oke, makasih Angel ya.
Gak jadi nanyain soal SMS itu kan?
Cuman gara-gara urusan rumah lagi.
Gue kan penasaran.
Ah, Pak, ojek, Pak.
Oh iya, Di. Pak. Ya, Di.
Bisa cepetan dikit nggak, Pak, bawanya?
Waduh, saya baru seminggu jadi tukang ojek, Dek.
Ya udah, Pak.
Kalau gitu saya aja yang bawa motornya.
Minggir dulu, Pak.
pak yaudah pak
ya yaudah pak
kamu bisa cepetan
pa yaudah pak
pak yaudah pak
pak yaudah pak